Siap mengorbankan tenaga, waktu, biaya, dan pikiran, itulah prinsip yang dipegang relawan pencari korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5 di perairan Danau Toba, Sumatera Utara.
Termasuk bagi Roin Sialagan, nenek dengan dua cucu yang tetap setia mencari korban kapal tenggelam bersama tim SAR gabungan.
Bersama relawan lainnya, Roin Sialagan setiap hari dapat ditemui di Pelabuhan Tiga Ras, Simalungun, Sumatera Utara.
Hingga hari ke-6 pencarian, nenek dua cucu ini masih tetap bergabung bersama tim SAR gabungan.
Berbekal kapal motor yang disewa dengan biaya sendiri sebesar 1,5 juta rupiah per hari, mereka ikut dalam tim SAR gabungan.
Tugasnya.
Menerima instruksi menelusuri lokasi pencarian yang telah ditugaskan tim SAR gabungan.
Di awal pencarian, mereka bekerja sendiri menyusuri pantai Danau Toba di Simalungun maupun Samosir.
Awalnya, biaya makan hampir 40 warga, termasuk bahan bakar, semuanya ditanggung Roin.
Baru di hari keempat, biaya bahan bakar dan makan ditanggung semua oleh tim SAR gabungan.
Roin Sialagan menjadi relawan dengan meninggalkan kegiatannya mengelola penginapan.
Kafe, dan resto.
Di Tomok, Pulau Samosir.
Merasa senasib dengan 100 lebih keluarga korban, ia bertekad untuk turun tangan.
Apalagi suami tercintanya, Jan Francis Porter, juga meninggal dunia setahun lalu di perairan Danau Toba.
Kami dari relawan itu bergerak dengan hati nurani.
Kebetulan satu tahun lalu peristiwa yang sama terjadi, walaupun konten yang berbeda.
Suami saya kebetulan juga menutup mata terakhir di atas Danau Toba, di tepi pantai.

Meski hingga hari ke-6 pencarian korban belum membuahkan hasil maksimal,
Roin Siallagan bertekad meneruskan aktivitasnya.
Sampai proses pencarian dihentikan pimpinan tim SAR gabungan.
Agus Supratman, Simalungun.